Tahukah Anda, Indonesia memiliki petarung yang berlaga di ajang Mixed Martial Arts dunia?
Ada Steven Rahardian, petarung perwakilan Indonesia yang berlaga di event One Championship.
Sosok Stephen Rahardian kami pilih menjadi Sports Person on Thursday.
Profil dari Stephen Rahardian pun sekaligus menutup CNN Indonesia Sport hari ini.
Saya Anita Mai, selamat malam dan salam sports.
Saya join Brazilian Jiu-Jitsu itu karena diajakin temen ya, temen baik gitu.
Jadi saya diajakin latihan di rumahnya dulu pertama kali.
Sama salah satu instruktur Brazilian Jiu-Jitsu juga dari Indonesia.
Pengen belajar self defense aja, nggak ada kepikiran buat jadi atlet awalnya.
Gitu loh, nggak ada kepikiran buat nyemplung di dunia profesional.
saya ingin belajar self defense saja tidak ada kepikiran untuk menyempul di dunia profesional
Awal pertandingan pertama kali saya ya kalah gitu loh, nggak pernah ada menangnya gitu loh.
Terus mulai dari situ saya ngerasa kayak jiwa kompetisi saya jadi terpanggil gitu loh.
Buat, wah kayaknya saya mesti latihan lebih giat lagi gitu, lebih keras lagi gitu.
Atau bantuan yang teman saya berikan untuk latihan Brazilian Jiu-Jitsu ini nggak menjadi sia-sia gitu.
Saya memutuskan untuk hidup dari jalan martial art, mixed martial art atau Brazilian Jiu-Jitsu.
Itu tahun 2011 gitu.
Itu saya udah mulai meninggalkan semuanya gitu loh.
Saya kerjaan kantoran gitu, terus kerjaan apa pun yang saya lakukan gitu loh untuk
Untuk hidup saya tinggalin semua gitu. Cuman untuk
Bergerak di bidang martial art.
Awal-awal One Championship datang ke Jakarta.
Tapi itu gagal dikarenakan saya dilanda cedera gitu, cedera lutut yang cukup parah gitu.
Jadi itu mengharuskan saya untuk menghentikan karir saya beberapa tahun gitu.
Total saya recover untuk cedera saya itu 2,5 tahun.
Setelah saya pulih dari cedera.
Tahun 2015 saya bertemu dengan Andrew Leon di Jakarta.
Dan mulai berlatih dengan dia gitu loh.
Sekarang mulai berlatih dengan Andrew Leon.
Dan 2015 saya mulai ikut event MMA lokal di Jakarta.
Saya nggak ada kepikiran untuk.
Maksudnya nggak ada kepikiran terlintas.
Oh, saya harus ke One Championship ini segala macam gitu.
Enggak, karena saya hanya berpikir bahwa pada saat itu.
Saya berlatih, terus ikut kompetisi di dalam lokal untuk mengembangkan teknik-teknik saya.
Semuanya itu ya hanya untuk berkembang gitu loh.
Saya nggak pernah menyangka sebenarnya untuk ikut One Championship.
I've known Stepford for 3 or 4 years now.
And he has shown the ability to progress in
dan benar benar menunjukkan kemampuan sebenarnya
If he performs
seperti dia melakukan ini
jika dia berperan di dalam ruang
If he performs in the cage.
The sky is the limit for Steph.
You could be the first.
Indonesian world champion and a superstar in
Perjalanan sampai sekarang ini nggak gampang gitu.
Nggak mudah gitu. Jadi saya hanya
di asia kita juga